Beredar foto Gubernur Nusa Tenggara Barat bersama sejumlah warga dan pejabat berenang di sebuah kolam.
Foto-foto itu awalnya diunggah di laman Facebook Bang Zul, Zulkifli Mansyah.
Dalam salah satu foto terlihat Zulkieflimansyah berendam di sebuah kolam renang tanpa menjaga jarak.
Belakangan lokasi foto itu diketahui di Kabupaten Lombok Utara.
Unggahan ini pun viral tak lama usai diposting.
Banyak kecaman dari warganet mengingat saat ini kasus COVID-19 di Provinsi Nusa Tenggara Barat mengalami peningkatan.
Usai viral dan menuai kecaman, foto ini pun menghilang dari laman Facebook. Spontanitas saja, saya pakai pakaian lengkap kok terjun begitu. Untuk ini aja ya, tapi mohon maaf juga.
Kalau memang itu dirasa mencontohkan hal yang apa namanya, tapi nggak bermaksud begitu kok.